Saya permisi, Ibu.
Tante Dewi udah sembuh.
Doain Tante Dewi cepat sembuh.
Kita pulang dulu yuk.
Datangnya nggak ada, kotoran kucing yang ada.
Tapi Tangnya ke mana ya?
Masa ada yang ngambil sih?
Tapi kalau ada yang ngambil, siapa yang ngambil?
Jangan-jangan Fahri lagi yang ngambil.
Tapi kalau dia yang ngambil,
Berarti dia tahu dong kalau aku yang sabotase mobil mama.
Gimana keadaan Dewi?
Saya tahu benar tatapan itu.
Saya memberikan tatapan yang sama kepada pasien dan keluarganya.
Kalau pasien sudah berada di dalam keadaan kritis.
Jadi benar.
Maafkan saya untuk kabarkan ini.
Dewi mengalami pendarahan yang cukup hebat.
Dan selama ini.
Tidak ada pencegahan atas penyebaran penyakit kankernya.
Tidak melakukan pengobatan atau konsultasi berkala.
Kondisi pasien seperti ini.
Dalam kasus yang pernah saya tangani.
Mungkin umurnya tidak lama.
dari versi karakteristik dan karakteristika dari kapten tentangsi penderitaan pertubuhan jelancar gabriel into charles farid branda
Iya.
Tapi Abi jangan sedih lagi.
sebagai dokter yang airing
jika kemana mighty bekerja
Gue.
abi jangan sedih lagi
Mungkin kita berikan.
Waktu sedikit untuk Abi sama Bu Dewi.
Kita keluar sebentar ya.
Abi doain Tante Dewi ya.
Itu.
Sembuhin Tante Dewi.
Tapi Bang Oding, tolong rahasiakan hal ini ya.
Jangan kasih tahu ke siapa-siapa.
Soalnya Bu Dewi itu.
Tidak mau banyak orang tahu soal ini.
Dia tidak mau menyusahkan siapa-siapa.
Bini saya juga pasti sedih banget, Dok.
Kalau tahu ini, Dok.
Bu Nisa udah bisa ditangkap gak sama polisi?
Saat ini Tang itu.
Masih ada di tangan pengacara saya.
Masih ada beberapa kasus yang lain.
Untuk dia urusin dulu.
Dengan kondisi Bu Dewi seperti ini.
Mungkin lebih baik kita fokus kepada.
Kesehatannya Bu Dewi dulu.
Sambil pengacara saya si Doni itu.
Ngurusin jalur hukumnya.
Iya, Pak Dokter.
Saya akan berusaha semampu saya.
Untuk menjaga Bu Dewi.
Ya.
sama sama pak dokter
Pasti Dewi belum kembali dari rumah sakit.
Sakitnya parah ya?
Kalau Dewi sudah kembali.
Pasti dia udah.
Nengok aku di sini.
Biasanya dia yang paling pagi ke sini.
Dewi sangat baik.
Dia sangat peduli.
Hah?
dia sangat peduli
dia sangat peduli
dia sangat peduli
dia sangat peduli
Aku
Aku.
dia sangat peduli
dia sangat peduli
Aku
dia sangat peduli
dia sangat peduli
Aku.
Aku
tapi dia sangat peduli
selamat pagi ibu bagaimana
Bye.
Ibu.
Gimana?
Dan rasa sakit.
Bu.
dia merasa sakit
Ibu sudah stabil. Nanti saya laporkan ke Profesor Irawan. Saya permisi, Ibu.
Tante Dewi udah sembuh.
Doain ya. Doain Tante Dewi cepat sembuh.
Ya udah Abi, kita pulang dulu yuk.